Sorry ya, bikin kamu nunggu lama.
Enggak kok, aku nggak nunggu begitu lama.
Aku juga lagi minta Pak Randy untuk cariin kafe.
Biar kita meetingnya di luar.
Biar lebih enak.
Bagus tuh, biar lebih santai meetingnya kan.
Gimana Pak Randy, udah dapet?
Kalau Randy yang milih sih.
Akan aku pastikan juga.
Gak akan ada yang mengisi ruang di hati kamu.
Gak akan ada.
Siapa pun itu orangnya.
Kamu harus tegar.
Meski rumah tangga aku dengan Elsa sudah selesai.
Aku harap.

Kita pulang.
Aja. Ya.
Kita pulang.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Bu, permisi.
Perceraian kamu menurut mama itu bukan keberhasilan dalam hidup kamu.
Bahagia kamu sekarang, Noh.
Kebahagiaan kamu itu yang menghancurkan aku saat ini.
Aku janji, aku akan buat kamu tidak pernah merasakan kebahagiaan lagi.
Mama yakin kamu bisa melalui ini semua.
Sama seperti mobil ini, Sa.
Mobil ini punya dua spion.
Yang kapan aja kita bisa melihat spion ini untuk bisa melihat ke belakang.
Tapi tujuannya bukan untuk berjalan mundur.
Tujuannya untuk supaya kita bisa berjalan maju ke depan, tapi dengan hati-hati.
Mama sama papa akan selalu ada buat kamu.
Setelah kamu bisa, tanggung jawab kamu kembali ke mama dan papa.
Ini benar di sini.
Cantik banget sih.
Tadi papa chat aku, katanya hari ini sidang keputusan perceraian Elsa sama Nino.
Ya Allah, semoga Elsa bisa berlapang hati menerima keputusan ini.
Dan semoga dimudahkan langkahnya ke depannya.
Mama cuma kepikiran aja sama Tante Frozen.
Kamu doain Tante Frozen ya, semoga Tante Frozen baik-baik aja.
Nah, kita berangkat sekolah. Aku udah gak sabar. Aku mau ketemu.

Wih, ada yang gak sabar pengen ketemu.
Bukannya Aldi sering jahilin kamu ya?
Gak apa-apa kok, Mah. Dia suka iseng, Mah. Tapi kan gak nakal.

Aldi nih kalau lagi sarapan bisa-bisa langsung keselak, namanya disebut mulu sama Rena.
Masih kecil, belum ngerti dia.
Itu adiknya tuh.
Ali kan suka jahilin aku.
Iya, waktu itu kan aku nggak masuk.
Itu artinya Aldi kan baik.
Ya kan semua teman-teman Rena baik.
Ya udah, kalau gitu kita langsung berangkat yuk.
Kita berangkat yuk. Ya.
Hati-hati ya.
Mama sama papa mau.
Aku mau sendiri dulu.
Sa, pintunya nggak usah dikunci.
Ditutup aja, tapi nggak usah dikunci.
Ya, jangan dikunci ya.
Udah peduli sama aku, udah mau khawatirin aku juga.
Mau ngomong apa sih?
Sejak kapan papa sama mama gak peduli sama kamu?
Aku.
Tadi Elsa kan udah bilang.
Kalau dia pengen sendiri dulu.
Aku pengen ke dalam.
Mau nenangin dirinya.
Kita pantau dari luar, Pak.
Biasanya kalau udah nangis.
Bisa lebih lega.
Nanti kalau Elsa udah tenang baru kita masuk.
Satu persatu persoalan hidup aku.
Sekarang aku sudah bercerai.
Tapi masih ada.
Hal lain yang harus aku fokus dalam hidup aku.
Ya, kalau masalah Elsa.
Sih mama gak ikut campur ya, No, ya.
Kalian udah ambil keputusan bersama.
Yang penting nanti-nanti.
Jangan sampai ada yang ngeganjel.
Atau nggak puas atau apa.
Cuma mama minta hubungan kamu sama Elsa.
Tetap baik-baik aja, no.
Ya, silaturahmi yang baik.
Sekarang aku udah agak.
Lumayan sakitnya juga nggak terlalu.
Aku mau berangkat ke kantor ya.
Ya kalau misalnya emang kamu udah siap.
Udah agak lumayan lukanya, mama sih gak apa-apa.
Cuma itu tadi mama ingetin sama kamu.
Tetap jaga hubungan baik ya.
Keluarga kita, keluarganya Pak Surya.
Sama Andin juga.

Ya, kamu emang udah tahu juga.
Itu kan anaknya Andin.
Elsa itu kan adiknya Andin.
Jadi kita ini semua masih satu keluarga, no.
Ya, Mama sih berharap kamu bisa lebih bijaksana lah.
Hadapin ini semua.
Jangan lagi pakai emosi.
Jangan sikap nggak peduli ke Elsa.
Itu gak baik no.
Pokoknya kamu harus berusaha.
Ya, rasa benci kamu ke Elsa itu.
Kamu harus hilangin pelan-pelan.
Ingat, kita satu keluarga besar. Alright? Insya Allah, Ma. Udah aku berangkat.
ya rasa benci kamu ke elsa itu kamu harus silangin pelan pelan
Baterainya udah kecas sampai 200%.
100% lagi nih. Iya dong, Sus. Kan aku mau ketemu sama teman-teman.
Mama seneng loh kalau kamu semangat belajar kayak gini.
Semoga luka di hatimu segera pulih ya, nak.
Tapi kalau bisa jangan ketemu sama Nino dulu.
Billboard itu aku jadi ingat Sal.
Waktu dia melamar Sienna.
Bahkan Mama Rosa minta Sienna jadi brand ambassador produk Maharatu.
Progresnya udah sampai mana ya?
Aku tanya Randy deh.
Ini buat bekal makan siangnya. Ini.
Tante sengaja masak buat aku.
Untuk dibawa ke kantor.
Tante bekelin aku ya telepon tante, aku jadi terharu.
Makasih ya, Tante.
Ini semoga cocok buat Mbak Bella.
Pasti selalu cocok masakan.
Tante itu gak pernah fail, selalu yummy.
Mulai gak adil.
Masa cuma Bella doang sih yang dikasih bekal?
Aku gak dikasih, Ma.
Soalnya kayaknya aku anak kesayangan Tante Mayang deh.
Ren, kamu itu kan mama suka tawarin buat bawa bekal ke kantor.
Nah, sekarang ada anak lain nih, Mbak Bella.
Yang mau dibawain bekal buat ke kantor.
Ya udah mama buatin, ya kan?
Enak jadi kesayangan Tante Mayang.
Jadi anaknya mama dibekelin loh setiap hari.
Pak Randy, saya mau nanya tentang Sienna menjadi brand ambassador Maharatu.
Terakhir kita udah propose ke manajemen, Bu.
Belum ada feedback.
Kita juga udah share tentang.
Konsep yang akan kita jalankan untuk iklan kita.
Dan kita juga udah share tentang.
Kegiatan-kegiatan apa aja yang.
Akan dilakukan oleh brand ambasador Maharatu, Bu.
Sampai sekarang belum ada feedback dari.
Pihak Mbak Sienna.
Berarti kita nggak bisa cepat gerak dong.
Bu, itu dia. Kemarin juga saya ketemu sama Mbak Sienna.
Saya nggak berani untuk.
Ngomongin soal ini, Bu, karena ini ranahnya kerjaan, Bu.
Ya udah, yang penting kita harus tetap profesional ya.
Yaudah gini aja Pak Randy.
Saya sebentar lagi akan telepon Sal.
Kamu langsung mempersiapkan aja meetingnya seperti apa.
Siapin apa yang dibutuhin sama mama.
Manajemennya sama Sienna sendiri.
Ya, baik, Bu.
Yaudah kalau gitu.
Sebelum saya kantor, saya antarin kamu aja dulu.
Aduh, tuh kan Tante, di.
Justru aku tahu yang selalu ngerepotin di sini.
Ya kedengarannya sih mungkin kayak sok keren gitu.
Soalnya aku belum sempet sih ngambil mobil di rumah.
Nanti deh kalau waktunya udah mulai senggang.
Saya temenin aja ya.
Makasih ya, Di.
Tapi kayaknya kalau sekarang aku mau mampir ke rumah Elsa dulu deh.
Masih kebagian juga.
Oh. Ya, ke rumah Elsa dulu.
Boleh, boleh. Nanti saya anterin aja ya.
Soalnya hari ini saya ada meeting di kantor.
Iya di malah makasih banyak.
Nanti gampang, aku pasti dari rumah Elsa ke kantornya naik taksi aja.
Ma, aku berangkat dulu ya.
Hari ini aku bawain bunga kesukaan kamu.
Spesial untuk yang paling cantik.
Itu sebenarnya hanya opening sih.
Tujuan aku ke sini tuh mau ngajakin kamu.
Breakfast dulu sebelum aku ke kantor.
Mbak Ira tahu aja.
Terima kasih, Mbak Ira.
Saya kebetulan belum masak.
Buat sarapan Mbak Sienna.
Mas Al dateng buat ngajak sarapan di luar.
Aku ganti baju dan siap-siap dulu ya.
Kamu jangan terlalu dandan ya.
Soalnya kamu nggak dandan aja udah cantik.
Takutnya kalau kamu dandan.
Nanti jadi kelewat cantik.
Yang ada malah nanti akunya yang repot.
Bentar ya, Beb.
Kamu sendirian, Jess?
Aku diantar sama Adi.
Tapi Adi titip salam dan maaf.
Sama om dan tante gak bisa mampir ke sini.
Karena langsung harus ke kantor.
Tadi baru aja habis.
Menghadiri sidang putusan perceraiannya.
Habis itu masuk kamar dan.
Belum keluar lagi sampai sekarang.
Pasti lagi sedih banget ya sekarang.
Kita juga dengar Elsa nangis nangis.
Nangis di kamar cuma.
Tante sama Om emang sengaja.
Ngasih ruang buat Elsa.
Elsa bisa sendiri.
Siapa tahu kamu datang.
Elsa bisa terhibur ya.
Amin, semoga ya, Tante.
Aku juga mau minta maaf banget.
Ya Om, selama.
Aku di sini dari pulang.
Aku belum sempat ketemu sama Elsa.
Dan aku shock banget.
Dengar Elsa kabarnya hilang kemarin.
Tapi syukur alhamdulillah sekarang Elsa udah ketemu.
Ada kejadian kayak gini lagi ya, Tante.
Semoga aku bisa.
Hibur Elsa ya, Tante.
Yang keluar apa Jesse yang masuk? Elsa. Ini.
Ya ampun, saya seneng banget kamu datang ke sini.
Aku baru bisa datang sekarang dan.
Udah di Jakarta bukan langsung nemuin saya.
Kamu jangan marah dong, jangan bilang jahat.
Saya beneran deh, waktunya tuh mepet banget, kacau.
Waktu dengar kamu hilang aja sumpah saya panik banget.
Tapi saya nggak bisa berbuat apa-apa.
Kamu gimana sekarang keadaannya, Sa?
Cerita-cerita yuk sama aku.
Suka banget bunga yang aku beliin.
Enggak, itu sampai dipeluk gitu, sampai dibawa.
Bukan yang tadi ditinggal aja di rumah.
Ya aku kan lagi happy.
Makanya aku peluk.
Cuma tumben aja gitu.
Biasanya kan aku juga selalu bawain bunga ke rumah tuh.
Langsung dimasukin vas.
Nggak pernah bunganya dibawa jalan-jalan kayak begini.
Ya terus salah.
Ini salah, itu salah.
Bukan ini salah itu salah.
Tuh kan ini.
Ini kan jadinya aku yang salah ini sebenarnya. Enggak.
Mau aku aja nggak yang angkat?
Ya juga sih kalau nyetir nggak ada earphone, aku nggak bawa earphone lagi.
Kan nggak boleh ya.
Assalamualaikum, Sal.
Sorry, sorry, aku ganggu ya?
Enggak, aku mau ngobrol sama Sal soal masalah urusan kantor.
Ya sebenarnya mau bahas kamu yang mau jadi brand ambassador Maharatu.
Iya, Nisa lagi sama aku, tapi dia lagi nyetir.
Makanya aku yang angkat teleponnya.
Akhir-akhir ini emang kita lagi berdua terus soalnya.
Gimana kalau nanti telepon lagi aja?
Takutnya kalau sambil teleponan nanti Sal nggak fokus nyetirnya.
Oh gitu, yaudah nanti aku telepon lagi ya, maaf kalau aku ganggu ya.
Tak kenapa aku merasa Sienna ini tadi terdengar agak menyindir ya.
Kalau dia lagi sama Sal.
Jangan dipikirin deh, jangan suzon.
Ya udah, saya mau meeting dulu bentar. Kalian di sini ya, jagain Rena.
Hah? Mau ke kantor?
Udah sama Pak Riza aja dikawal.
Iya, Bu, biar saya antar Ibu ke kantor.
Jangan, saya nggak tenang kalau kamu antar saya. Nanti yang jagain Rena siapa?
Mendingan di sini aja jagain Rena ya.
Tapi lu juga kan lagi.
Kan lagi mau dicoba. Kalau nggak dicoba, gimana mau berkembang?
Ya udah. Udah, jagain Rena ya, saya duluan. Hati-hati, Andin.
Iya, tapi aku bilang nanti telepon lagi aja pas kamu nggak nyetir. Gak apa-apa kan?
Tapi Beb, bukannya Andin tuh udah gak aktif di kantor ya?
Kok masih nelfon kamu soal urusan kantor?
Iya benar. Jadi pasca kejadian Rena yang down itu gara-gara Elsa.
Andin emang gak aktif lagi di kantor, cuma.
Aku sekarang kan statusnya masih transisi nih ke Maharatu.
Jadi memang ada beberapa hal, terutama detail-detail yang aku belum terlalu kuasai.
Nah, mau ketemu Andin ini lebih ke dia mau menjelaskan hal hal itu.
Biar aku lebih paham lagi soal Maharatu gitu.
Intinya sih dia pengen ngebantu aku yang mau ngebantu Maharatu.
Tapi menurut aku sih kamu harusnya bisa loh handle Maharatu.
Sendiri tanpa bantuan Andin.
Karena kan masa sih Andin masih harus turun tangan buat ngurusin kantor.
Kasian loh, dia masih masa pemulihan.
Padahal maksudnya Sienna tadi baik demi kesehatannya Andin.
Iya, kamu benar.
Soal itu psikolog yang katanya kamu mau rekomendasiin itu gimana?
Aku coba hubungin lagi ya.
Ya ampun, Sa, gitu toh.
Ya, aku nggak tahu mau ngomong apa selain.
Kamu harus kuat lagi.
Oke, karena aku yakin dengan berjalannya waktu semua pasti akan baik-baik aja.
Makasih ya, Jess.
Tapi emang ini berat banget.
Ini berat banget buat saya.
Ya, aku tahu emang.
Jauh lebih berat daripada yang aku hadapin sekarang.
Karena aku juga tahu betapa kamu sangat mencintai Nino ya, Sa.
Saya pun gak tahu.
Gimana caranya saya bisa menjalani hidup setelah.
Kamu gak boleh berpikir gitu lah, Sa.
Oke, kalau kita boleh sedih sekarang, kita boleh down.
Tapi jangan terlalu berlarut.
Karena kamu pasti punya masa depan yang masih lebih baik.
Jadi kamu harus lihat ke depan.
Iya, saya tahu, Jess. Saya tahu banget.
Saya memang harus.
Harus melangkah ke depan.
Tapi ya untuk saat ini ya saya.
Kamu bisa, kamu mampu, Sa.
Oke, mungkin better.
Biar kamu juga nggak terlalu kepikiran, kamu harus nyibukin diri kamu dengan hal yang positif.
Masih belum kepikiran sih.
Saya belum bisa berpikir jernih untuk saat ini.
Let's say, gimana kamu kerja di perusahaan aku aja, Sa?
Kamu kerja di sana bisa setiap hari ketemu aku bisa semangatin kamu.
Kamu juga hari-hari disibukin sama kerjaan kantor.
Pasti kamu gak kepikiran deh.
Kepikiran buat kerja di kantoran aja enggak sih, Jess.
Gak apa-apa, kamu pikir-pikir dulu aja. Aku yakin.
Kamu tahu yang terbaik untuk kamu.
Contohnya aja, aku juga di kantor sih.
Dapat banyak masalah.
Masalah? Masalah apa?
Gak penting sih mules.
Actually kayak wah kacau sih.
Terus aku ketemu sekretaris aku yang.
Pernah kenal juga sama papa.
Terus dia bilang pokoknya harus semangat.
Kita harus bungkam orang-orang yang merendahkan kita dengan prestasi.
Jadi kamu pasti bisa, ya.
Itu siapa yang rendahin kamu?
Sekarang gini, kamu itu putri pemilik perusahaan, lulusan Amrik.
Kok bisa diremehin?
Suruh hadapin sama saya sini.
Ini dia nih Elsa yang dulu kembali lagi.
Gitu dong, Sal.
Aku suka deh.
Kangen ya sama karakter kamu yang kayak gini.
Saya tuh nggak terima lah masa sahabat saya sendiri harus diremehin kayak gini.
Saya tahu gimana rasanya loh.
Itu rasanya sakit banget sih.
Nanti kamu juga tahu, makanya kerja bareng sama aku.
Kesel deh kalau pas ngeliat orangnya.
Ini kan mumpung aku udah gak nyetir nih.
Aku mau telepon Andin sebentar ya, boleh nggak?
Kok nggak dijawab?
Kamu gak mau ya aku telepon Andin?
Dia malah ketawa. Kenapa?
Ya lagian kamu aneh banget.
Masa mau nelfon balik Andin doang harus izin sama aku sih?
Emangnya nggak akan aku bolehin?
Ya ntar kalau aku main langsung telepon-telepon aja salah lagi.
Terus kamunya cemberut.
Enggak, ini aku gak cemberut, aku senyum.
Oke. Udah berarti aku boleh telepon sebentar ya?
Kamu pesen duluan aja. Ntar takutnya nungguin aku kelamaan.
Oh, sekalian pesenin aku ya.
Kamu tahu kan aku suka apa?
Aku tahu dong, masa aku lupa.
Oke, bentar ya.
Di sini menu yang recommended apa ya, Mbak?
Di sini ada muffin rasa peanut kacang.
Kalau selain peanut kacang, karena aku alergi sama kacang sih.
Untuk blueberry, strawberry, tahu keju, Mbak.
Kalau gitu saya pesan ini deh, ice green tea latte satu, brown sugar latte satu.
Mohon ditunggu sebentar ya, Kak.
Enggak gini, aku mau bahas soal Sienna yang jadi brand ambassador Maharatu.
Tadi aku udah tanya sama Randy, cuma lagi masih dalam on progress aja.
Soalnya dari manajemennya masih menahan itu semua.
Menurut kamu gimana?
Ya terus dia bilang selama.
Ini bukan karena kedekatan aku sama kamu, dia mau aja katanya.
Ya, artinya dia terpilih secara profesional, terus juga.
Karena dia dianggap layak dengan kemampuannya untuk menjadi Bia Maharatu.
Gini, dia terpilih itu juga karena memang dari voting yang terbanyak juga.
Banyak yang memilih dia.
Bukan karena kamu atau kamu pacarnya atau kamu keluarga dari Alfahri.
Bukan karena itu.
Bagus dong ya, berarti semuanya profesional.
Makanya sekarang ini aku coba untuk in case masalah ini.
Tapi lagi mencoba lagi.
Ya, apalagi sekarang kan aku juga posisinya lagi ngejalanin dua perusahaan.
Urusan aku sama Maharatu.
Kalau aku emang repot dari awal begitu Tante Rosa tawarin, pasti udah aku tolak.
Buat aku nih ya, Din.
Maharatu itu semacam tantangan baru.
Sesuatu yang harus aku pelajari dari awal gitu.
Seru sih, seru. Aku malah seneng.
Makasih banyak ya, Sal.
Ya kalau ada masalah di sini, Mas Al pasti akan bilang terima kasih banyak banget sama kamu.
Karena sudah care banget sama keluarganya.
Ya namanya juga kan saudara, Andin.
Jadi harus care sama keluarganya.
Malahan aku juga mau terima kasih sama kamu.
Kamu juga udah banyak sekali bantuin aku, Ndin.
Terutama soal hubungan aku sama Sienna.
Sekarang kita udah baik baik aja.
Padahal kan kemarin sempat berantem-berantem gak jelas.
Bahkan sampai Sienanya sempat minta putus.
Tapi alhamdulillah semuanya sekarang membaik.
Oh, berarti sekarang posisinya kalian hubungannya sudah mulai membaik nih?
Ya, itu semua berkat kamu juga, Ndin.
Makanya aku mau bilang terima kasih.
Iya, karena aku juga nggak mau lah kalau aku dituduh macam-macam.
Apalagi menjadi perusak hubungan.
Aku gak mau.
Aku juga masih ada harapan untuk menunggu Mas Al balik.
Aku masih sayang dan aku sangat cinta sekali sama Mas Al.
Insya Allah akan ada kabar baik nih.
Tetap bersabar dan terus berdoa ya.
Yaudah, kalau gitu aku langsung kasih tahu Sienna ya soal obrolan kita ini.
Sama nanti kita langsung ketemu di kantor.
Sekalian sama Randy aja, Din.
Ya. Ya udah kalau gitu kita langsung jadwalin meetingnya nanti sore ya.
Kalau bisa sih bareng sama Sienna sama manajemennya ya.
Wah, boleh, boleh, boleh.
Menarik banget itu biar semuanya cepat selesai.
Boleh, boleh, boleh. Ini aku langsung ngomong sama Sienna juga nih.
Mampir makan dulu kali ya.
Tadi buru buru belum sarapan.
Ya, makan dulu aja sebelum kantor lah.
Kalau akhir-akhir ini urusan kantormu terbengkalai.
Ya mungkin karena aku akhir-akhir ini lagi fokus sama Rena.
Tapi untungnya ada sepupu kamu, ada Sal.
Yang membantu perusahaan ini dan semoga perusahaan ini jadi tambah lebih baik lagi ke depannya sesuai impian kamu ya.
Selamat siang, Bu.
Duduk, Pak Randy.
Jadi gini, saya baru mendapatkan informasi dari Sal.
Kalau dari manajemennya dan Sienna itu mau ketemu sama kita untuk ngobrolin masa brand ambassador.
Jadi kamu bisa langsung cari tempat aja untuk meeting ya. Jangan di sini, di luar aja biar lebih enjoy.
Baik, Bu, nanti saya akan siapkan.
Terus gimana apartemen kamu?
Alhamdulillah, Bu. Sebentar lagi renovasinya selesai.
Selesai. Terus mama kamu tinggal di mana?
Untuk saat ini mama saya masih ikut tinggal di apartemennya Bella. Maksud saya Jessica, Bu.
Terus kalau kamu tinggal di mana?
Saya masih di apartemennya Pak Sal.
Ya udah. Oke kalau gitu, maksudnya setidaknya kamu bantuin Jessica ya.
Kau bantuin di perusahaan dia, kasihan juga ya. Dengan apa yang terjadi dalam kehidupan dia, dia balik dan dia harus mengurus perusahaan yang sangat besar.
Pasti dia butuh bantuan.
Iya betul Bu. Insya Allah saya siap.
Dan memang sebelumnya dia sempat mendapatkan tekanan dari karyawan-karyawan seniornya, Bu.
Tapi insya Allah dia bisa menghadapinya.
Iya, kamu temenin aja terus ya. Bantu dia.
Saya juga tidak masalah kok kalau misalkan kamu memang harus bolak-balik ke sini atau ke perusahaannya Jessica, saya juga nggak masalah.
Oh ya, tadi pun Bella sempat saya antar ke rumahnya Mbak Elsa. Katanya mau nengok Mbak Elsa.
Oh iya, hari yang berat sih buat Elsa hari ini. Saya juga belum sempat ngabarin dia karena saya juga lagi sibuk. Nanti deh coba saya kabarin.
Mendingan kamu langsung cari tempat aja buat meeting nanti ya.
Oh, baik baik, segera, Bu.
Sama-sama. Permisi, Bu.
Aku udah bilang sama Andin, kalau kamu sama manajemen kamu mau ketemu sama kantor.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar ya.
Pasti lancar lah.
I mean, mereka kayaknya nggak ada problem tuh.
Atau juga kamu kan.
Baik, baik. Duduk, duduk.
Baik, gak apa-apa nih, gak ganggu.
Boleh, nggak apa-apa.
Loh, Anda di sini ada meeting atau apa?
Enggak, tadi habis dari pengadilan, terus saya kayaknya lapar, terus pengen makan aja, mampir sebelum ke kantor.
Pas banget dong ya.
Sorry nih jadi agak canggung soalnya jujur kita berdua nih agak bingung nih.
Maksudnya harus merespon dengan ucapan selamatkah atau bagaimana?
Ya, memang hari ini pengadilan perceraian saya.
Cuman ya santai aja.
Mau dibilang happy juga enggak juga, mau bilang sedih juga ya memang harus dijalanin.
Sebagai temannya Elsa, pasti ini jadi hari yang buruk buat dia.
Ya, kita nggak pernah tahu. Itulah Elsa.
Saya juga bertahun-tahun menikah dengan Elsa.
Elsa selalu punya pemikiran sendiri. Kadang punya rencana sendiri yang di luar pikiran yang bikin kita nggak cocok.
Ada rencana apa yang direncanakan dia selama ini? Terlalu banyak drama, saya juga bingung.
Bisa jadi sih, ya kan? Bisa jadi mungkin ini salah satu cara Elsa untuk menarik perhatian atau apa.
Ya bisa jadi, bisa jadi. Cuman kan kita ya sesama manusia sudah selayaknya lah.
Kita peduli sama, bahkan sama seseorang yang mungkin kita nggak begitu suka, terutama ketika mereka tertimpa masalah.
Apalagi orang itu pernah begitu dekat sama kita kan.
Karena pada akhirnya tugas kita ya hanya menolong sebenarnya.
Walaupun pada akhirnya orang tersebut mungkin ternyata berbohong, ya itu kan jadi urusan dia sama Tuhannya.
Lagi pula dalam kasus Anda sama Elsa kan.
Kalian pernah berumah tangga, mengucap janji sehidup semati.
Bukannya setelah berpisah pun baiknya mengatakan hal-hal baik saja tentang mantan pasangannya.
Sal kenapa tiba-tiba kayak gitu sih? Kan jadi canggung.
Ya.
Kayaknya tadi harusnya kamu gak ngomong kayak gitu deh ke Nino.
Agak sedikit menyindir, aku aja ngerasain loh.
Gak ada bermaksud juga untuk ngebelain Elsa. Elsa kan yang.
Enggak apa-apa. Maksud aku tuh.
Gimana pun mereka tuh kan pernah berumah tangga bersama.
Ya agaknya kurang wise saja gitu kalau misalnya kita ngomongin mantan pasangan kita di depan orang lain.
Bener juga sih kamu.
Tapi aku jadi pengen jenguk Elsa deh.
Kamu bisa antar aku ke rumahnya nggak?
Beb, aku kan ada itu, ada meeting yang sama Andin sama Randy itu loh.
Mau ketemu sama manajemen kamu.
Tapi aku sebentar doang kok.
Kalau nggak kamu anterin aku ke sana.
Terus nanti ke meetingnya aku nyusul aja.
Oke, oke. Tapi aku kabarin Andin dulu ya, biar dia tahu.
Sini biar aku aja yang ngechatin Andin.
Kamu kan lagi nyetir.
Andin, kamu gak usah hubungin aku lagi.

Ini kalau aku.
Gimana ya?
kamu mau jatuh
Din, gemoy udah mau selesai nih.
Kata gurunya kelasnya dicepetin.
Aduh, Sal belum datang.
Ini Rena udah mau selesai.
Ya ampun, Beb, kenapa?
Itu ada ibu-ibu tiba-tiba nyebrang.
Bu, ibu gak apa-apa?
Maaf ya Bu, tadi saya nggak lihat kalau Ibu mau nyebrang.
Ibu gak apa-apa?
Tadi juga saya mau sempat jatuh.
Karena saya mau nyebrang nggak lihat kiri kanan dulu.
Untung aja chatnya gak kekirim.
Ini kalau sampai kekirim, Sal pasti marah banget sama aku.
Sal jadi ke kantor.
Dikit-dikit chat, dikit-dikit telepon.
Selalu deh nyariin Sal.
Tapi ibu nggak apa-apa kan?
Ibu-ibunya gak apa-apa, Beb?
Cuman dia tadi katanya hampir jatuh karena kaget aja sih.
Udah ada balasan belum dari Andin?
Tadi chatnya belum sempat kekirim sama aku.
Soalnya aku juga kaget.
Terus kamu anterin aku ke rumah Elsa.
Hmm, oke, boleh.
Tapi aku anterin Sienna dulu ya ke rumah Elsa.
Karena Elsa sepertinya lagi butuh support saat ini.
Kamu kan lagi sibuk.
Jadi biar Sienna aja yang.
Sekarang nemenin Elsa.
Bikin kamu nunggu lama.
Enggak kok, aku nggak nunggu begitu lama.
Aku juga lagi minta Pak Randy untuk cariin kafe.
Biar kita meetingnya di luar.
Biar lebih enak.
Oh, bagus tuh.
Biar lebih santai meetingnya kan?
Ah, ini dia.
Gimana Pak Randy, udah dapet?
Kalau Randy yang milih sih.
Udahlah, percaya aja.
Apa aja yang kita minta tolong sama Randy pasti jadi.
Aduh, Mas Al bisa aja.
Ya, saya hanya mencari referensi yang sekiranya cocok aja.
Oh ya Bu, saya juga udah infoin ke manajernya Mbak Sienna untuk meeting kita di sana nanti.
Ya udah, makasih ya.
Eh, tapi kira-kira Sienna-nya udah selesai belum ya?
Oh iya, Sienna masih di tempat Elsa.
Nanti dia nyusul.
Cuman manajemennya kan nanti bisa duluan sama kita.
Aku jadi gak enak sih sama Sienna.
Aku yang sebagai adiknya aja belum ketemu sama Elsa.

Malah Sienna yang udah support duluan.
Nanti kan pasti akan ada waktu luang lah buat kamu ketemu sama Elsa.
Ya udah kayak gitu.
Apa kita mau langsung meeting bertiga aja dulu di sini?
Biar nanti di sana ngobrolnya udah tinggal enak sama manajernya.
Eh, boleh tuh, boleh.
Boleh. Aku juga banyak sih yang perlu diobrolin dulu soal Maharatu sebelum ketemu manajemen.
Memang nanti kan di sana pasal mewakili Maharatu, bukan mewakili Mbak Sienna ya.
Makasih ya udah datang ke sini buat nemenin gue.
Hari ini emang hari yang sangat berat buat gue.
Ya, gue tahu kok, Sa.
Lo yang temen gue aja bisa datang ke sini buat nemenin gue.
Coba lihat kakak gue sendiri.
Gak ada tuh datang buat nemuin gue.
Chat kayak apa, kayak telepon kayak nggak ada tuh.
Ya mungkin aja Andin lagi sibuk kali.
Makanya dia belum sempat ke sini buat nemuin lo.
Atau mungkin emang dia nggak mau nemuin lo.
Sienna kok malah kayak ngomporin gini sih?
Kan tugas komporin itu gue, bukannya malah dia yang manas-manasin gue.
Udah deh, nggak usah bahas itu deh.
Gue lagi pusing sekarang.
Kayaknya gue ada rencana nih. Bakal seru kayaknya.
Lu malah senyum-senyum.
Abis liat chat dari siapa?
Ada apa sih? Ada yang lo rencanain ya?
Lo mau deketin Nino ya?
Ya ampun, Sa, masih aja.
Lo tenang aja, gak akan pernah kejadian apa pun di antara gue dan Nino.
Lo pokoknya harus percaya sama gue, Sa.